Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sarjito Yogyakarta.
Merilis perkembangan dua anak kembar siam dempet kepala.
Yang saat ini sudah berusia 3 tahun.
Setelah melalui serangkaian operasi.
Tim dokter memutuskan untuk tidak memisahkan keduanya.
Saat ini perkembangan kedua anak ini.
Sudah seperti anak seusianya dan akan memasuki tahap transisi.
Agar bisa bersosialisasi.
Fitri Rahmawati dan Fitri Sakinah adalah bintang.
Dari sebuah bangsal di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito, Yogyakarta.
Kegemaran mereka adalah bergaul dan berinteraksi.
Dengan orang-orang di sekitarnya.
Rahma dan Sakinah adalah kakak beradik putra kedua dan ketiga.
Dari pasangan Syahbandi dan Siti Khadijah.
Warga Kutacane, Aceh Tenggara.
Mereka lahir 3 tahun lalu lewat operasi sesar.
Di Rumah Sakit Umum Kutacane.
Saat lahir, keduanya mengalami dempet kepala.
Dengan satu sistem pembuluh darah.
Satu sama lain.
Karena keterbatasan alat.
Kedua anak ini sempat dipindahkan ke Rumah Sakit Umum.
Daerah Zainul Abidin Banda Aceh.
Dan Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Sebelum akhirnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito, Yogyakarta.
Mereka telah menjalani 5 kali operasi.
Operasi pertama di RSPAD Gatot Subroto.
Dan 4 operasi berikutnya di RSUP Dr. Sardjito.
Menurut tim dokter,
Kejadian dempet kepala ini.
Diperkirakan terjadi sekitar 4 hingga 6 kejadian.
Per 10 juta kelahiran.
Lalu, bagaimana kondisi keduanya saat ini?
Hasil dari operasi sampai 5 kali itu.
Itu adalah menyebabkan anak kita ini bisa berjalan.
Bahkan agak berlari.
Dan tumbuh kembangnya tidak jauh dari yang normal.
Ya, itu akibat operasi-operasi yang sudah kita lakukan.
Sehingga otak itu bisa lebih fleksibel.
Sehingga dari Komisi Etik tidak diputuskan untuk.
Atau diputuskan untuk tidak melakukan tindakan pemisahan.
Karena secara etis itu tidak ada manfaat yang baik buat kedua pasien.
Tumbuh kembang kedua anak ini juga dinilai baik.
Dan bahkan dalam hal tertentu bisa melebihi anak-anak seusianya.
Pada usia 33 bulan itu ternyata sudah terlihat sekali kenaikannya.
Kemampuan berpikirnya sudah rata-rata.
Sesuai dengan anak-anak normal.
Kemudian kemampuan bahasanya bahkan high average di.
Sedikit di atas rata-rata.
Pengukuran yang terakhir luar biasa.
Secara inteligensi mereka sudah sama dengan anak-anak yang lain.
Bahkan yang satu yang Fitri Rahma.
Itu di atas rata-rata.
Kini kedua anak ini akan menjalani masa transisi.
Untuk bisa kembali hidup bersama masyarakat.
Karunia berbeda dari Tuhan yang dialami Rahma dan Sakinah.
Sudah berhasil dilalui keduanya.
Berkat bantuan tim dokter dari 3 rumah sakit.
Tantangan ke depan Rahma dan Sakinah sebenarnya bukan pada diri mereka sendiri.
Namun pada orang-orang di sekitarnya.
Agar mampu menerima keduanya sama seperti manusia-manusia lainnya.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.